Sejumlah relawan bersiap untuk menyambut kedatangan pengungsi Ukraina di stasiun Berlin, Jerman.
Saat para pengungsi tiba, tim relawan langsung membagikan masker dan beragam produk sanitasi sebelum melakukan pendataan.
Bukan hanya makanan saja, tim relawan juga menyiapkan minuman hangat, pakaian, sepatu, hingga mainan untuk anak-anak pengungsi yang telah menempuh perjalanan selama 90 jam.
Yes, I have a very hard journey because it took more than 90 hours. I was.
In my house last time in Monday, and today we have Thursday.
Kisah lain datang dari unggahan warga yang menjadi viral di media sosial.
Akun Twitter @christopherjm mengunggah video seorang wanita asal Ukraina tampak mengobrol bersama tentara Rusia.
Bahkan wanita itu memperbolehkan.
Tentara Rusia ini menelpon ibunya untuk memberitahu jika mereka baik-baik saja.
Akun Twitter @aliostar mengunggah video di mana sebuah tank Rusia mogok karena kehabisan bahan bakar.
Bukan membiarkannya, warga Ukraina yang melintas justru menawarkan diri untuk menarik tank tersebut.
Bukan untuk melanjutkan perjalanan masuk ke Ukraina, melainkan untuk kembali ke Rusia.
Menggunakan teropong, Dimitri menunggu kedatangan sang kakak di perbatasan Ukraina Romania.
Pria asal Kharkiv ini mengkhawatirkan kondisi keluarganya yang masih bertahan di Ukraina.
Pasca rentetan serangan udara yang dilakukan pasukan Rusia ke kota kedua terbesar di Ukraina tersebut.
Setelah menunggu beberapa jam, kakak Dimitri, Natasha, terlihat berjalan keluar dari pos perbatasan bersama dua anaknya yang masih kecil.
Melihat kedatangan mereka, Dimitri langsung menghampiri kakaknya.
Meski berhasil meninggalkan Ukraina, Natasha mengaku belum bisa tenang karena banyak anggota keluarganya yang masih terancam konflik.
I had to leave my husband behind because he is not allowed to go through the border. And
I had to leave my parents behind because we have older relatives who they have to look after. And this
This is a very sad situation and a lot.
Of families had to be separated because of this situation.
Seiring dengan situasi yang semakin tidak kondusif, jumlah pengungsi yang meninggalkan Ukraina akan terus bertambah.
PBB memperkirakan jumlah pengungsi mencapai 1 juta orang.
Sementara itu, pemerintah Ukraina melarang pria berusia 18 sampai 60 tahun meninggalkan negara untuk bertahan dan berjuang melawan penyerangan Rusia.